Menurunkan bencana. Kalian semua akan menyesal.
Buat. Sepertinya anak itu sedang main-main dengan kita.
Mereka tidak tahu berurusan dengan siapa. Kalau sampai Dewi Arumdalu murka, kampung ini.
Yunda, apakah aku tidak salah mendengar? Tidak.
Yunda, aku benar-benar malu, Yunda. Aku merasa tidak pantas. Banyak sekali kesalahan-kesalahanku.
Kepada Yunda. Sudahlah, yang lalu biarlah berlalu. Dari dulu aku sudah memaafkan.
Kenapa Ibunda sangat percaya kepada
Ibunda Ratu Kentring Manik. Padahal begitu banyak bukti kelicikannya. Aku sangat tidak mengerti.
Rai, setiap manusia pasti pernah melakukan kesalahan. Kita ini keluarga, sudah sepantasnya.
Kita saling memaafkan.
Terima kasih, Yunda. Terima kasih. Entah bagaimana caranya aku bisa membalas semua kebaikan Yunda. Kamu tidak perlu.
Membalas apa pun. Aku sangat menyayangimu, Rai.
Aku pun sama, sangat menyayangi Yunda.
Dinda Subang Larang begitu mulia hatinya. Dia sangat menyayangi Dinda Kentring Manik. Mereka tampak sangat.
Tahukah kalian?
Kanda sangat berbahagia sekali karena kalian Kanda lihat hidup dengan rukun dan saling menyayangi. Itu.
Yang sudah membuat hati Kanda tentram dan damai. Iya, Kakanda. Dinda tidak menganggap Rai Kentering Manik.
Sebagai pesaing dalam memperebutkan hati Kakanda. Tapi Dinda menganggap Rai Kentring Manik sebagai adik Dinda sendiri. Bagian dari Dinda. Dinda sangat menyayanginya dengan tulus.
Aku tidak peduli dengan ketulusanmu.
Aku hanya menginginkan putraku mendapat gelar putra mahkota yang kelak menjadi Raja Pajajaran. Tidak akan lama lagi.
Air matanya tidak bisa aku percaya.
terima kasih kanda
Kasih, Kanda.
Kebahagiaanku adalah menjadi bagian dari keluarga ini.
Maaf Kakanda, Dinda mohon kembalikanlah mahkota Rai Kentring Manik di depan seluruh rakyat Pajajaran untuk mengembalikan kemuliaannya seperti sedia kala.

Tidak, Yunda.
Tidak, jangan lakukan itu.
yunda tidak jahat
yunda tidak jangan lakukan itu
Kenapa, Dinda?
Tidak mungkin aku menerima kesempatan menjadi ratu kembali.
Sedangkan Rakaku Amuk Marugul.
Sedang mendekam di penjara.
Aku tidak mungkin bisa bersenang-senang di atas penderitaannya, Kanda.

Apa? Ibunda Ratu Kentering Manik menolak pembebasannya dari hukuman.
Apa yang sedang dia rencanakan sebenarnya?
Ternyata hanya mimpi. Tapi tetap saja aku khawatir sama ibu.
Sepertinya aku harus pergi dari sini.
Maafkan aku karena tidak menuruti perkataan kalian untuk tetap tinggal.
Aku sangat khawatir dengan ibuku.
Pisan atuh. Oh, we atuh. Makan berah. Yo, duh. Enak sih.
Nama ini mah. Cepet atuh jangan. Geus lapar saya teh. Ajak cilik ini.
Ternyata ini sangat enak dan luar biasa.
Apa yang kalian lakukan?
Kenapa kalian memakan sesajenku?
Kalian kurang ajar.
Tunggu, Paman.
Kenapa, Paman?
Kenapa Paman ingin memukul Paman Aman dan Paman Amin?
Bagaimana aku nggak marah?
Mereka mengacak-acak sesajenku.
Daripada mubadir, Raden.
Paman juga salah.
Tidak baik, Paman.
Paman memikin.
Paman memakan tanpa seizin pemiliknya.
Kalian berdua memang bodoh.
Bagaimana kalau Dewi Arundalu marah dan menurunkan kutuk?
Kami semua sengsara.
Warga semua sengsara.
Paman, siapa Dewi Arum?
Dewi Arundalu itu sesembahan kami.
Dia penguasa desa ini.
dia menguasai desa ini
Astagfirullahaladzim, Paman.
Kita sesama manusia saling menyembah.
Menyembahlah hanya kepada Allah SWT.
Kalau sampai Dewi Arundalu menurunkan bencana.
Kalian semua akan menyesal.
Buat. Sepertinya anak itu sedang main-main dengan kita.
Mereka tidak tahu berurusan dengan siapa.
Kalau sampai Dewi Arumdalu murka.
kampungnya akan berubah